Bagi Anda yang akan mudik ke utara Pulau Jawa atau jalur Pantura, agar tidak bosan sepanjang perjalanan,
Mungkin Anda yang akan pulang kampung atau sekedar berlibur, tidak ada salahnya untuk mampir ke Tegal, Jawa Tengah.

Hmm, ketika pertama kali menyentuh airnya, kulit saya langsung terasa panas.
Namun lama-kelamaan, kulit saya bisa beradaptasi dengan panasnya air, sehingga yang terasa adalah rasa hangat.
Pengunjung yang datang ke pemandian air panas ini beragam.
Mulai dari orang tua hingga anak-anak.
Mereka datang dengan berbagai alasan, seperti ingin sembuh dari penyakit tertentu, ingin relaksasi, atau hanya sekedar melepas penat.
Ya, ngerasain kolam renang air panas. Enak banget.
Buat merilekskan pikiran, karena selama ini kan penat pikiran.
tegal juga menyimpan keindahan lautan yang tak biasa
Tegal juga menyimpan keindahan lautan yang tak biasa.
Salah satunya Pantai Alam Indah Mintaragen di Tegal Timur.
Walaupun tak semegah pantai-pantai di Laut Selatan, kondisi laut yang tenang menjadi daya tarik tersendiri.
Lokasinya pun sangat mudah dijangkau, hanya butuh waktu selama 15 menit untuk sampai ke sana, jika dari pusat kota Tegal maupun dari jalur Pantura.
Nah, kalau tadi saya menikmati indahnya pegunungan di Tegal, sekarang saya ada di pantai.
Tepatnya di Pantai Alam Indah, Kabupaten Tegal, Jawa Tengah.
Nah, ada baiknya di sini Anda sore-sore menikmati indahnya lautan sambil menunggu waktu berbuka puasa.
Di sini Anda bisa sekedar berfoto, berselfie bersama, dan juga menikmati indahnya sore hari di Pantai Alam Indah.
Selain menawarkan suasana tenang khas pantai, kawasan Pantai Alam Indah juga memiliki hutan mangrove yang sayang untuk dilewatkan.
Bagi yang ingin berwisata, Anda bisa jalan-jalan sore menunggu waktu berbuka sambil berswafoto.